Informasi lain, Komisi Pemilihan Umum atau KPU telah menetapkan jadwal penyiaran debat pasangan calon presiden dan juga wakil presiden dalam pemilu 2019.
Penetapan dilakukan dengan cara mengundi perwakilan lembaga penyiaran yang akan menyiarkan debat Pilpres.
Debat calon presiden dan juga wakil presiden ini akan digelar sebanyak 5 kali, dimulai pada 17 Januari 2019.
Tema debat dari setiap penyelenggaraan berbeda-beda meliputi hukum dan HAM, energi dan pangan, pendidikan dan kesehatan, ideologi dan pemerintahan, serta ekonomi dan kesejahteraan sosial.
Transmedia yang terdiri dari Trans TV, Trans 7, dan CNN Indonesia TV bertanggung jawab menjadi penyelenggara.
Penyiaran debat edisi spesial, yaitu debat ketiga.
Debat spesial ini akan menjadi ajang adu gagasan antar calon wakil presiden Ma'ruf Amin dan Sandiaga Uno.